Tak hanya situasi politik menjelang pemilihan presiden 2024 yang memanas.
Suhu udara di Jawa Timur juga sedang panas-panasnya.
Sudah lebih dari 6 dasarian atau 6 kali 10 hari berturut-turut.
Beberapa wilayah di Jawa Timur tak kunjung diguyur hujan.
Menurut catatan Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG Juanda,
Suhu udara pada siang hari di Jawa Timur bisa mencapai 37 derajat Celcius.
Dan pada malam hari, suhu udara bisa mencapai angka 26 derajat Celcius.
Fenomena ini disebabkan oleh pergerakan matahari di bagian selatan garis khatulistiwa.
Akibatnya, penyinaran matahari lebih intens di wilayah Jawa hingga Nusa Tenggara.
Koordinator Bidang Observasi BMKG Juanda, Randy Rawadi mengatakan
Selain pergerakan matahari, ada beberapa faktor yang mengakibatkan terjadinya fenomena ini.
Faktor lain selain dari pergerakan matahari adalah.
Lamanya penyinaran matahari yang pertama.
Yang kedua adalah karena memang di wilayah Jawa Timur dari kemarin itu.
Sudah lebih dari 60 hari tanpa adanya hujan menyebabkan kelembapannya cukup kering.
Sehingga suhu yang dirasakan masyarakat akan cukup tinggi.
Selain itu juga tutupan awan di wilayah Jawa Timur sangat sedikit.
Menyebabkan penyinaran matahari langsung dapat mengenai permukaan bumi.
Menghadapi suhu ekstrim ini.
Berbagai upaya dilakukan masyarakat untuk meminimalisir dampak sengatan matahari terhadap kulit mereka.
Di antaranya menggunakan pelindung fisik seperti sarung tangan, kaos kaki, hingga olesan krim tabir surya.
Biasanya kalau sehari-hari itu sebelum berangkat kuliah itu biasanya pakai sunscreen.
Terus juga memungkinkan untuk pakai baju yang sekiranya terpapar sinar matahari. tidak gampang
Untuk menghindari cahayanya Surabaya.
Cuaca ini panas banget, mungkin aku lebih banyak di rumah sih.
Keluar kalau yang penting-penting aja.
Kecuali ada kerjaan gitu.
Tapi tetap pakai sunscreen dan body gitu.
Pas waktu saya naik motor itu ya, panasnya tuh nggak kayak biasanya.
Kalau biasanya tuh masih ada adem-ademnya gitu kan.
Lah kalau sekarang itu hawa ademnya itu berubah kayak jadi langsung panas gitu.
Kalau memang harus keluar banget gitu.
Ya pakai sarung tangan atau.
Helm atau pakai kaos kaki lah pokoknya untuk menutupi kulit lah.
BMKG memperkirakan awal musim hujan di beberapa wilayah di Jawa Timur.
Akan terjadi pada dasarian kedua bulan November 2020.
Kota Surabaya dan sekitarnya diprediksi akan mulai diguyur hujan pada dasarian pertama bulan Desember 2020.
Lalu wilayah terakhir yang akan memulai musim hujan adalah Kabupaten Situbondo pada awal Januari 2019.